Ke Bandung, di sana ada satu tempat baru yang menarik perhatian.
Yaitu air mancur Menara yang terletak di lapangan Gazebo.
Di depan Gedung Sate Kota Bandung.
Air mancur warna-warni setinggi hampir 6 meter.
Menghiasi lapangan Gasibu, Kota Bandung.
Alunan musik yang mengiringi air mancur.
Semakin menambah daya tarik air mancur menari.
Yang berdurasi 4 menit ini.
Meskipun masih dalam tahap uji coba.
Dan baru akan resmi dibuka pada September mendatang.
Antusiasme masyarakat terhadap air mancur ini sangat tinggi. Seru sih nambah-nambahin taman yang bagus-bagus di Bandung. Jadi kalau malam ya ada tempat buat refreshing lah gitu. Soalnya baru pertama gitu ya, seiring dengan musik airnya itu seakan mengikuti.
Dibangunnya air mancur menari ini.
Merupakan salah satu bagian dari penataan.
Lapangan Gasibu sebagai ikon Kota Bandung.
Nah, Dancing Water ini didedikasikan untuk bagaimana supaya masyarakat Jawa Barat.
Khususnya Kota Bandung di sekitarnya.
Untuk bisa menyaksikan air bisa menari berwarna-warni.
Disertai iringan musik lembut, maka air pun juga lembut.
musik keras maka air pun makin tinggi
Musik keras, maka air pun makin tinggi.
musik keras maka air pun makin tinggi
Air mancur menari dapat disaksikan setiap hari Jumat, Sabtu, dan Minggu.
Pada pukul 5 sore, 7 malam, dan pukul 9 malam.
Wow, ternyata air mancur menari ini sangat menarik.
Tidak heran kalau warga kota Bandung rela menunggu untuk menonton air mancur ini.
Dan air mancur yang memakan biaya sekitar 6,5 miliar rupiah ini.
Digadang-gadang akan menjadi air mancur terindah yang ada di Kota Bandung.
Rizka Rizlia, Bandung.